Baru-baru ini heboh kabar situs jual beli pulau.
Yakni privateislandonline.com yang memperjualbelikan pulau-pulau di dunia.
Untuk Indonesia, situs ini menjual beberapa pulau.
Seperti Pulau Ajab di Bintan, Kepulauan Riau.
Dijual seharga 3,3 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 44 miliar rupiah.
Pulau ini memiliki pantai pasir putih dan belum ada pembangunan.
Selain Pulau Ajab, Pulau Toja Una Una di Sulawesi Tengah.
Juga dijual di situs Private Islands online tanpa cantuman harga.
Selain menjual pulau, situs ini juga menyewakan pulau-pulau kecil di dunia.
Menanggapi adanya situs penjualan pulau privateislandonline.com.
Pemerintah memastikan bahwa pulau di Indonesia tidak boleh diperjualbelikan.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan mengatakan.
Pulau di Indonesia boleh dimanfaatkan sesuai aturan yang ada.
Namun tidak dapat dikuasai secara penuh.
Sementara Menteri Kelautan dan Perikanan.
Susi Pujastuti juga menanggapi belum mengetahui perihal situs tersebut.
Kan bisa ada aturannya. HGB ya, Pak? Ya nanti tinggal dilihat aja gimana. Tapi tidak boleh penguasaan sendiri pulau.
Ya nggak bener lah. Maksudnya tindakan untuk yang websitenya itu, Pak? Saya belum tahu, lihat dulu. Ya kan kita terus ngomong, ngomentarin.
Ntar kita sama dengan yang lain, ngomentarin nggak lengkap datanya.
Saya belum tahu, jadi datanya saya baru dengar di running text.
Itu aja, jadi saya baru mau periksa nih masuk kantor.
belum tahu saya kasusnya belum tahu
nanti saya cari tahu tentang pulau ya